Hampir sebulan pasca gempa dan tsunami di Palu, korban gempa di Donggala, Sulawesi Tengah masih mendapatkan bantuan logistik dan juga pengobatan.
Relawan pun masih terus berdatangan untuk mengantarkan bantuan hingga membantu korban menghilangkan trauma melalui proses trauma healing.
Beberapa public figure pun kami catat menjadi bagian dari tim relawan tersebut.
Relawan menjadi salah satu elemen penting dalam membantu korban bencana.
Di Sulawesi Tengah misalnya, 3 minggu usai kejadian, sejumlah relawan masih bertahan.
Mereka hadir untuk memberikan bantuan.
Beberapa di antaranya merupakan public figure seperti selebgram Awkarin.
Pemilik nama Karin Novilda ini menyalurkan bantuan untuk para korban.
Tak hanya itu, ia juga menginap di salah satu tenda selama 2 hari.
Iba dan kasihan banget, bukan karena apa-apa, tapi karena emang dari kemarin aku ngerasain sendiri di sini.
Yang namanya panas tuh bener-bener.
Panas banget, beda sama di Jakarta.
Gersang banget, tenda-tendanya tuh sama sekali.
Menurut aku kurang manusiawi untuk ditempat tinggalin dalam satu tenda.
Ada berapa kakak. Jadi aku kebayang aja sih udah 20 hari mereka di situ, sedangkan 2 hari aja.
Aku yang sekedar berkunjung untuk membantu sebentar gitu.
Aku udah kayak, wah, ini males banget sih.
Kalian gak bakal bisa ngebayangin gimana kalian bisa di stage.
Selain Awkarin, ada juga model Manohara Odelia Pinot.
Yang ikut menyalurkan bantuan langsung ke.
Lapangan. Para publik figur ini bergabung dengan tim relawan agar bisa berangkat ke Palu.
Kehadiran relawan ini bisa membawa kebahagiaan.
Terutama bagi anak-anak korban gempa dan tsunami.
Tak mudah melupakan bencana dahsyat yang mereka alami.
Pemulihan secara fisik dan psikologi ini sangat terbantu.
Dengan kehadiran ribuan relawan yang datang dari seluruh Indonesia.
Kita biasanya lakukan recovery psikologi itu kita melakukan trauma healing.
Baik pada anak-anak maupun pada orang dewasa.
Kayak tadi contohnya.
Kita bagikan hadiah, kita ajak mereka menyanyi.
Supaya mereka lupa lah setidaknya.
Mereka lupa dengan apa yang sudah mereka rasakan kemarin-kemarin.
Karena kadang kalau misalnya mereka merasakan getaran sedikit pun.
Juga kadang mereka masih merasa trauma seperti.
Untuk menjadi relawan, sebaiknya bekerja sama dengan lembaga-lembaga penyalur bantuan.
Selain itu, memiliki pengalaman dan keahlian khusus.
Yang dibutuhkan di tempat terdampak bencana lebih diutamakan.
Jika merasa belum bisa, menyalurkan bantuan berupa makanan atau barang akan lebih baik.